Pimpinan Pondok Pesantren Darussilmi Bintan Provinsi Kepulauan Riau Imran Abdul Rashid membenarkan 10 santrinya terpapar COVID-19.
Santri yang terpapar corona merupakan santri yang ada di asrama putri yang tidak memiliki gejala seperti demam dan batuk, tapi memiliki gejala gangguan penciuman.
Dari tes swab yang dilakukan pada 50 santri 7 September lalu, 10 orang diketahui terkonfirmasi positif COVID-19 pada Jumat 11 September 2021.
Sementara sisanya masih menunggu hasil tes swab yang dikeluarkan oleh Balai Teknik Kesehatan Lingkungan dan Pengendalian Penyakit atau BTKLPP kelas 1 Batam.
Meski 10 santri terpapar COVID-19, aktivitas Pondok Pesantren Darus Hilmi Bintan khususnya di Asrama Putra masih berjalan normal.
Sementara itu, aktivitas belajar mengajar di Pondok Asrama Putri hanya berlangsung 20%.
Sisanya digunakan untuk kegiatan terapi, olahraga, dan istirahat.
Jumat kemarin ini, beberapa hari yang lalu ini adalah hasil positif. Kemudian malam Sabtunya, kemudian diantar ke isolasi di Rumah Sakit Provinsi Batu 8.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Bintan, Gama Isnaini mengatakan,
Santri yang terpapar COVID-19 kini telah menjalani karantina.
Mandiri di rumah singgah RSUD Raja Ahmad Tabib Provinsi Kepulauan Riau.
Satgas masih melakukan tracing bagi orang yang melakukan kontak langsung dengan santri yang terpapar COVID-19.
Betul, jadi kemarin ya bahwa kita nambah, jadi total kasus konfirmasi di Bintan 91.
Yang terakhir adalah 10 dari santriwati kita yang di pesantren Darus Hilmi.
Hingga Minggu 13 September 2022.
Tim Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Bintan mencatat 91.
Orang terkonfirmasi positif COVID-19.

Dan tiga orang meninggal dunia.
Arpandi, Kabupaten Bintan, Kepulauan Riau.